Berhasil membuka jalur menuju lokasi penemuan puing pesawat yang berjarak 100 meter dari titik pencarian terakhir. Sebagian puing pesawat yang ditemukan telah dikumpulkan dan dijaga ketat oleh petugas.
Pesawat latih tempur jenis T-501 Golden Eagle milik Lanud Iswahjudi Madiun jatuh di Desa Nginggil, Kradenan, Blora, Jawa Tengah.
Hingga saat ini tim SAR masih mencari jasad pilot Letu Penerbang Alan Safitri yang gugur saat melakukan Night Tactical Intercept.
Kita bersama-sama membantu.
Tim evakuasi yang sudah disiapkan dari Lanud Iswahjudi.
Dalam hal ini dari Kodim Blora menyiapkan Koramil Bulukradenan, kemudian Koramil Penyangga, dalam artian dua Koramil ada Koramil Kedungtuban.
Kemudian Polres Blora juga menerjunkan personil untuk berupaya bisa memberikan perbantuan.
Untuk melanjutkan tugas pembersihan serpihan-serpihan dari pesawat.
Semua kegiatan hari ini.
Dikendalikan langsung oleh Komandan Lanud Iswahjudi.